Gedung KPU bersama koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Cila, selamat siang. Pantauan Anda bagaimana penjagaan serta pengamanan di sekitar gedung KPU sampai dengan siang hari ini?
Iya, selamat siang Tiffany. Saat ini saya berada di sekitar gedung KPU, tidak di depan gedung KPU persis, namun di jalan ke arah Kuningan.
Nah, memang ini dari tanggal 21 kemarin ini sudah ditutup total, artinya tidak boleh ada kendaraan, bahkan tidak boleh ada warga yang melintas di depan Jalan Raya Imam Bonjol ini.
Dan penjagaan yang terpantau dari kami sejak pagi tadi ini masih sangat ketat, Tiffany.
Di mana ini berbagai perlengkapan kepolisian juga sudah ada, sudah disiapkan di jalan dari arah Kuningan ini.
Di mana sudah ada rompi, sudah ada.
Helm, sudah ada body protector dan juga tameng dan tongkat yang sudah ada di jalan raya di depan gedung KPU pusat ini.
Ratusan anggota kepolisian juga sudah berjaga-jaga di sini.
Tadi pagi belum ada, Tiffany, petugas yang berjaga di sini, namun sekitar 1 jam yang lalu ini sudah berjaga-jaga di sini.
Dan tadi juga kami sempat melihat.
Ada massa dari organisasi Islam begitu yang melintas di Jalan Imam Bonjol ini menuju ke arah Rasuna Said.
Terlihat ini tadi petugas kepolisian juga sudah ada berjaga-jaga di setiap sisi jalan begitu.
Namun memang sekarang sudah terlihat cukup kondusif dan kami juga belum mengetahui informasinya ke manakah ini segerombolan.
atau remas tertentu

Tadi juga kami sempat mengkonfirmasi bahwa kegiatan di gedung KPU ini berjalan seperti biasa.
Bahwa sejumlah tahapan administrasi pemilu, perbaikan administrasi ini juga masih terus dilakukan.
Namun memang kegiatannya ini bisa cenderung sepi, begitu tidak terlalu terlihat ada kegiatan yang ramai seperti biasa.
Bahkan juga tadi Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan bahwa hari ini.
Ada kegiatan pembagian santunan kepada sejumlah keluarga anggota KPPS yang gugur saat bertugas.
Karena tadi Firian juga langsung bertolak ke Bandung untuk memberikan santunan kepada keluarga petugas KPPS yang meninggal dunia akibat bertugas.
Dan memang KPU juga memastikan belum ada rencana jika nanti ada aksi di depan gedung KPU.
KPU belum berencana untuk menemui.

Menyatakan mempersilahkan begitu setiap pihak yang keberatan.
Dengan hasil pemilu untuk melakukan aksi asal dilakukan dengan damai dan juga tenang.
Namun KPU juga menegaskan bahwa lebih baik jika memang ada pihak yang keberatan dengan hasil pemilu.
Bisa langsung melakukan dan melayangkan gugatannya ke Mahkamah Konstitusi, menempuh jalur hukum sesuai dengan undang-undang.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan melaporkan dari sekitar gedung KPU Jakarta.